Satgas Mafia Bola Mabes Polri Selasa siang menggeledah kantor Asosiasi Provinsi atau Asprov PSSI Jatim di Surabaya.
Kurang lebih penggeledahan berlangsung 1 jam.
Menurut keterangan satu di antara staf Asprov PSSI Jatim,
Satgas Mafia Bola mencari sejumlah berkas hasil pertandingan sepak bola yang berlangsung di Jawa Timur.
Selasa siang, tiga orang personel Satgas Mafia Bola melakukan penggeledahan di kantor Asprov PSSI Jatim di Jalan Ketampon, Surabaya.
Selama penggeledahan, pihak Satgas Mafia Bola enggan untuk diambil gambar.
Penggeledahan sendiri berlangsung selama kurang lebih 1 jam.
Menurut satu di antara staf Asprov PSSI Jatim, Satgas Mafia Bola Mabes Polri ini sudah datang untuk kedua kalinya.
Satgas Mafia Bola ini datang untuk mencari berkas pertandingan sepak bola di Jawa Timur, yakni Liga 3 serta hasil Piala Suratin tahun 2019.
Namun dari keterangan internal Asprov PSSI Jatim, tidak ada berkas yang dibawa oleh pihak Satgas Mafia Bola.
Karena berkas hasil pertandingan yang dicari ya.
Piala Suratin tahun 2009 sudah tidak ada dengan alasan telah berganti kepengurusan.
Kantor PSSI sempat kaget nggak? Enggak, karena sebelumnya udah pernah datang. Sudah pernah datang ya. Tadi yang dicari apa aja tadi? Sempat nyari berkas atau

Satgas Anti Mafia Bola memeriksa bendahara PSSI Berlington Siahaan di Ditreskrimum Polda Metro Jaya hingga Senin malam.
Berlington diperiksa selama 9 jam dan dicecar 27 pertanyaan oleh penyidik.
Bendahara PSSI sekaligus Dirut PT Liga Indonesia Baru Berlington Siahaan mengatakan.
Ia dimintai keterangan seputar rekening PSSI dan pengelolaan uang dalam penyelenggaraan liga.
Berlington juga mengatakan PSSI mendukung Satgas Anti Mafia Bola untuk menumpas kasus pengaturan skor di sepak bola Indonesia.
Berlington berharap agar kasus mafia pengaturan skor cepat selesai untuk kelancaran liga di Indonesia.
Dan agar para sponsor tidak menarik diri dari Liga Indonesia.
Berlington juga mengaku tidak mengenal mantan manajer Persibara Banjarnegara.
Yang menjadi salah satu pelapor kasus pengaturan skor ini.
Pengeluaran uang. Saya jelaskan dan fungsi.
Saya sebagai bendahara adalah mengelola.
Tegas dan.

Saya juga jelaskan. Dan nanti pada.
Pihak lain apa yang.
Ayiwa.
Satgas Anti Mafia Bola kembali tetapkan.
Lima orang tersangka baru kasus pengaturan skor atau
Match fixing pada Liga 3 yang melibatkan.
Klub Persibara Banjarnegara.
Salah satu tersangka adalah mantan Ketua PSSI Jawa Timur.
Dan perangkat pertandingan Persibara Banjarnegara.
Ketua Tim Media Satgas Anti Mafia Bola,
Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan,
Penetapan 5 tersangka baru ini.
Berdasarkan laporan mantan manajer Persibara Banjarnegara.
Kelima tersangka itu merupakan perangkat pertandingan.
Saat Persibara Banjarnegara bertanding di Liga 3 Indonesia.
Namun Argo masih enggan merinci nama peserta.
Beserta peran para tersangka.
Kini Satgas telah menetapkan 10 orang tersangka.
Tersangka sebelumnya adalah.
Anik Yuni Artikasari, dan Nurul Syafarid.
Dari laporan Ibu Lasmi,
Penyidik juga sudah menetapkan.
Tambahan 5 tersangka.
Tambah 5 tersangka.
Yang nama-namanya belum bisa kami sampaikan.
Untuk malam hari ini.